Komisi 3 DPR mendatangi rumah dinas calon Kapolri Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian di kawasan Ampera, Jakarta Selatan.
Semula Komisi 3 DPR akan menyambangi rumah Tito Karnavian pukul 1, namun rombongan Komisi 3 baru datang pada pukul 2 siang.
Kedatangan Komisi 3 untuk melihat sosok pribadi Irjen Tito Karnavian beserta keluarga sebelum melakukan uji kelayakan dan kepatutan atau fit and proper test di sidang paripurna DPR Kamis besok.
Menurut beberapa sumber, hanya ada istri Tito dan dua saudaranya yang akan mendampinginya siang ini karena tiga orang anak Tito sedang ujian di Singapura.